Saat ini saya sedang berada di pos polisi Pejompongan, Jakarta Pusat.
Di mana pos polisi ini sempat terjadi pembakaran oleh massa atau sejumlah orang.
Yang hingga saat ini identitasnya masih belum diketahui pada hari ini.
Sekitar petang hari Senin 11 April 2020.
Jika boleh diceritakan terkait dengan kondisinya, ini bisa terlihat bahwa kondisinya cukup parah.
Tadi saya datang di depan saja pelangnya ini sudah roboh dan sudah dilingkari atau sudah diberikan polis line atau pembatas polisi.
Dan bisa dilihat di belakang saya bahwa bangunannya ini sudah cukup hancur ya.
Bisa dilihat dari kacanya ini sudah hilang seperti itu, hancur berkeping-keping.
Kepingan kaca sudah berserakan di lantai.
Serta juga dengan serpihan dari hang.
Hangusnya barang-barang yang terbakar.
Dan di sini bisa dilihat ruangan di depan.
Bisa dilihat bahwa temboknya ini sudah sangat menghitam.
Termasuk juga dengan barang-barangnya atau perabotannya.
Seperti meja, bangku yang sudah tidak berbentuk seperti itu.
Hanya terlihat kerangkanya.
Termasuk juga pintunya yang sekarang terlihat roboh.
Pintu kaca juga sudah hancur kacanya.
Masuk ke dalam.
Di sini juga untuk perabotannya bisa dilihat ini sudah sangat hancur sekali.
Termasuk juga ruangan di dalamnya.
Meskipun memang mungkin di ruangan yang
Di belakang beberapa perabotan masih berbentuk.
Tidak seperti yang di ruangan di depan.
Seperti sofa dan juga meja.
Namun memang bisa dilihat ini terkena dampak dari pembakaran massa juga.
Kemudian di ruangan.
Satu bisa dilihat bahwa C-nya saja sudah tidak berbentuk.
Kaca-kaca berserakan di mana-mana.
Termasuk juga toilet hingga ke pintu belakang seperti itu.
Di sini semua memang terlihat sangat dalam kondisi yang sudah hancur.
Bisa dilihat dengan mata jika berada di sini langsung seperti itu.
Terkait dengan kasus ini.
Tadi saya sempat mendapatkan update atau pernyataan dari pihak kepolisian bahwa
Memang kasus ini masih dalam penyelidikan terkait dengan pelaku.
Apakah ini ada kaitannya dengan demo mahasiswa yang terjadi di gedung DPR hari ini?
Lalu juga terkait dengan korban luka.
Apakah ada atau tidak itu masih belum bisa dipastikan.
Kemudian juga jumlah atau total kerugian yang timbul dari adanya pembakaran pos polisi Pejompongan ini.
Syifa Hanifah, Andri Kurniawan Saputra, Jakarta.